Di tengah merebaknya kasus virus corona di Balikpapan, Kalimantan Timur,
Pasar online pandansari.id kebanjiran order setiap hari.
Pada hari biasa, pasar online ini hanya menerima 15 hingga 20 pesanan.
Namun, sejak wabah virus corona melanda Balikpapan,
Dan adanya kebijakan pemerintah bekerja di rumah.
Sekitar 30 order diterima setiap hari.
Pesanan juga dibatasi lantaran keterbatasan SDM yang dimiliki. Karena juga kita batasin, mengingat ada himbauan pemerintah juga bahwasanya kita juga harus menerapkan social distancing dan sebagainya. Juga kita juga menjaga teman-teman SDM yang kita punya agar tidak terinfeksi dengan.
Pemesanan bahan pokok khususnya sayuran, ikan, dan buah.
Dibuka dua kali sehari, pagi dan sore.
Albertus Prayudya, Balikpapan, Kalimantan Timur.